Tidak ada suruhan dari pihak mana pun, khususnya Presiden Jokowi atau arahan-arahan atau perintah-perintah, begitu juga dari PDIP.
Ini murni real kita melihat Ganjar sosok orang yang kita harapkan ternyata tidak punya gagasan.
Itu doang. Pertama itu, kedua, tidak punya keberanian, tidak punya nyali.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Tadi itu pernyataannya dari Bang Noel.
Bang Noel, saya mau tanya, apa maksudnya nggak punya nyali?
Maksudnya nggak berani keluar dari PDIP untuk maju calon, maju Pilpres 2024.
Makanya Anda mengalihkan dukungan.
Ya kita berharap kemarin 2 tahun kan kita mendukung pertama relawan Jokowi, pertama relawan Ganjar yang mendukung Mas Ganjar presiden kan saya.
Wah, habis-habisan. Sampai saya juga dulu dikritik rame-rame oleh kawan saya, bahkan PDIP juga mengkritik.
Tapi saya tetap konsisten di garis perjuangan saya.
Pada akhirnya selama 2 tahun gamang tidak jelas.
Kan harapan saya kan kemarin Mas Ganjar, ya saya siap maju presiden gitu loh.
Atau setidaknya dia berani menyampaikan gagasan besar buat Indonesia.
Kalau itu kan tidak dilanggar, yang nggak boleh arahan PDIP jelaskan Bu Mega itu jangan bermanuver politik.
Nah, itu memang ditetapkan oleh Mas Ganjar.
Tapi kalau soal gagasan itu kan menunjukkan dia berkualitas, kader yang berkualitas.
emang dia nggak punya gagasan menurut anda
Selama 2 tahun saya belum menemukan gagasannya.
Kok bisa Anda mendukung dia kalau sebelumnya nggak melihat ada gagasannya?
jadi apa yang membuat anda sebetulnya di awal mendukung dia
Ekspektasi kita ke Mas Ganjar kan dulu begini.
Berharap Mas Ganjar ini sosok yang bisa melanjutkan pemerintahan Jokowi selanjutnya, ya kan.
Tapi ya saya sih yakin ya Mas Ganjar ini punya energi yang kuat lah.
Masih punya energi.
Mungkin belum punya gagasan.
Keberanian itu memang tidak muncul.
Memang dari PDIP juga mungkin saya nggak tahu.
Entah tekanan, entah apa.
Dulu kan sampai saya dulu berapa kali ya, saya rilis di media.
Lepaskan kaki Ganjar.
Dulu kita begitu sampai banyak lah pertarungan saya dengan kawan-kawan di PDI.
Tapi pertarungannya gagasan.
Dulu kayak waktu kita bicara tentang Dewan Kolonel, kita bikin Dewan Kopral gitu loh.
Jadi selain tidak punya gagasan, yang tidak punya nyali itu apa?
Maksud Anda nyali untuk bisa keluar dari PDIP untuk gagasannya menyampaikan gagasannya.
Kalau keluar, saya yakin semakin tidak mungkin berani.
Gagasan aja Mas Ganjar belum.
Ya itu ya yang tadi, dia terlalu patuh dan taat.
Taat terhadap perintah ketua partainya.
Karena beliau ini kan kader ya, kader tulen.
Nggak mungkin dia harus.
Semua kader partai kan harus patuh dan taat.
Ya tergantung kadernya, kalau saya kadernya nggak mungkin tuh.
Saya hanya patuh terhadap gagasan saya.
Saya patuh terhadap ide saya.
Nah, karena kan kita biasa dididik begitu dulu ya.
Saya di kader begitu.
Patuh terhadap gagasan, patuh terhadap program, dan patuh terhadap pemimpin.
Mas Ganjar patuh terhadap pimpinan.
Jadi yang Anda harapkan apa?
Dia tidak patuh terhadap pimpinannya atau
Dia tidak patuh terhadap gagasannya sendiri.
Dia nggak keluar tuh.
Dia nggak punya keberanian untuk menyampaikannya Indonesia ke depan.
Kan dia belum ditetapkan sebagai capres.
kenapa dia harus menyampaikan gagasan
Tidak masalah, tidak melanggar.
Ide melanggar nggak kalau dia menyampaikan ide?
Bukannya PDI malah bangga sebagai kader.
Dia punya ide.
Itu yang kemarin harapan kita.
Udah Mas, lu tak usah ngomong soal nyapres deh.
Sebetulnya kan kita ikut arahan.
Arahan apa yang dilakukan Mas Ganjar.
Kita ikut arahan PDIP.
Udah jangan nyapres-nyapres.
Ya udah kita ikut.
Akhirnya kita sudah nggak tahan 2 tahun ya.
Kita coba cari yang punya kesiapan.
Kesiapan nyapres, kesiapan gagasan dan punya nyali.
Pak Prabowo itu kan latar belakang tentara.
Punya komitmen, punya nyali dan sebagainya.
Apalagi mantan Kopassus nih orang ini.
Saya punya keyakinan sekali.
Pak Jokowi pasti memilih orang punya standar tersendiri ya.
Selain integritas dan keberanian itu.
saya mau tanya ke mas gundrom
Gak punya nyali untuk menyampaikan gagasan.
Terlalu patuh terhadap perintah ketua umum dan partainya gitu.
Itu pernyataan yang kontraproduktif.
Bukti tadi dia mau mengawinkan antara Prabowo dengan Ganjar.
Kalau Ganjar nggak punya nyali, nggak punya gagasan.
Buat apa dipinang untuk Pak Prabowo?
Itu kan versinya dia itu kan.
Nah, kalau versi kami itu.
Gagasan yang dimaksud gagasan sebagai seorang kader.
Gagasan sebagai gubernur Jawa Tengah.
Kemudian itu sudah tidak hanya sekedar gagasan kalau Pak Ganjar.
Tapi juga sudah dilaksanakan.
Misalnya salah satu bukti ya.
Pak Ganjar itu berhasil menurunkan angka stunting di Jawa Tengah.
Kemudian juga menurunkan angka kemiskinan.
Itu kan nggak cuma gagasan yang disebut dengan gagasan yang abstrak.
Tindakan yang nyata.
Perjuangan adalah perwujudan kata-kata.
Itu kata Rendra.
Nah, itu menurut saya Pak Ganjar seperti itu.
Nah, kalau kita tanya tentang gagasan Pak Ganjar tentang Indonesia.
Yang belum diumumkan sebagai capres kok.
Saya kira juga Pak Prabowo juga kalau ditanya ya.
Karena belum punya gagasan.
Seorang menteri.
Yang pembantunya Pak Jokowi yang nggak punya.
kecuali ya mungkin yang dua ribu empat belas atau dua ribu sembilan belas
Tapi kan tidak.
Saya kira sama sebenarnya Pak Prabowo dengan Pak Ganjar.
Itu masih menunggu ketika mereka resmi sebagai capres.
Menampilkan apa yang disebut dengan gagasan visi membangun Indonesia.
Kemudian hal lain juga misalnya.
Bagaimana pedulian Pak Ganjar itu kepada UMKM?
Dan ini tidak hanya Jawa Tengah.
Ada namanya itu lapak Ganjar.
Mempromosikan UMKM di seluruh Indonesia.
Siapa yang punya bisnis kopi dan kopi.
Itu dipromosikan oleh Pak Ganjar.
Ini salah satu bentuk perwujudan dari gagasan gagasan.
Jadi menurut Anda
Itu alasannya Mas Noel saja.
Untuk mengalihkan dukungan.
Itu ngelesnya aja.
Apa yang disampaikan.
Guntur Romli itu persoalan stunting.
Itu program dari pusat ke daerah.
Yang harus diimplementasikan oleh pemerintah daerah.
Sebagai utusan pemerintah pusat.
Jadi gagasannya nggak ada.
Itu kayak kita mau tuh kan gagasan original dari Mas Ganjar.
Saya sudah melakukan di Jawa Tengah.
dan apa yang saya lakukan di jawa tengah
Akan saya terapkan di nasional.
Kayak gitulah.
Ini kan tidak ada.
Yang ada tadi apa yang dilakukan pusat.
Dan itu menjadi program.
Yang dilaksanakan oleh Mas Ganjar.
Tapi emang tidak ada yang salah sih.
Tidak ada yang salah.
Saya masih punya keyakinan Mas Ganjar ini.
Kalaupun tidak punya nyali.
Tapi masih punya energi.
jadi berangkanya dikaringkan
Yang dibutuhkan bangsa ini kan nanti selain ya, nyali.
Tapi yang punya energi.
Nah, kalau Pak Prabowo kan.
Selain punya nyali.
Mungkin dia butuhkan energi.
Nah, energi itu ada di Mas Ganjar nanti.
Nyali Pak Ganjar punya.
Tapi kalau nyali disebut harus melawan pimpinan partai.
Itu bukan nyali.
Itu konyol dan bodoh.
bukan itu konteksnya
Konteksnya bukan soal melawan pimpinan.
Yang kita maksud adalah.
menawarkan gagasan besar
menyampaikan gagasan besar
itu nyali pak ganjar
Nyali dalam pengertian melawan.
Tapi nyali dalam konteks.
Menyampaikan gagasan besar buat bangsa ini.
memang belum sesmi capres kok buat
Diimplementasikan di Jawa Tengah untuk Indonesia.
Menyampaikan visi misi ke Indonesia itu buat apa gitu loh.
Dia adalah seorang gubernur Jawa Tengah.
Dia harus menyukseskan program program nasional.
Termasuk program di daerah dia.
Bukan ide dari pusat.
Bukan ide dari Jawa Tengah.
Yang kita mau dari Jawa Tengah itu nyampe ke pusat.
Itu program lama semua.
Itu memang perwujudan.
Kita kalau hanya gagasan abstrak.
Bedakan antara program dengan gagasan.
kalau nggak bisa diwujudkan
Lanjutkan, ini nggak bisa.
Paham soal itu ternyata.
Gagasan abstrak buat apa?
Kita harus menurut perbuatan.
Itu sama aja, Kak.
Anda kayak Anies kalau gitu.
Jadi menurut Anda itu hanya alasan ngelesnya Bang Noel.
Itu alasan ngelesnya aja untuk bisa mengalihkan dukungan.
Dia juga mau kok katanya.
Ganjar masih.
Masih kayak gitu.
Masih terbuka peluang.
Presiden itu tipikalnya sama kayak Pak Prabowo ya.
Suka dengan siapa pun.
Ini orang suka pada diskusi kan.
Apalagi Mas Ganjar itu aktivis.
Tipikal-tipikal kayak kita tuh udah biasa tuh.
Apalagi di PDIP.
Pak Jokowi ngeliat.
Model kita udah biasa.
Pak Prabowo itu sudah beradaptasi dengan hal orang kayak kita begini.
Makanya dia senang tuh diskusi.
Ada Mas Ganjar.
ada kita yang k sembilan puluh delapan
Senang aja Pak Prabowo tuh.
Bahkan dia menyampaikan tuh.
Saya lebih muda 23 tahun.
Itu kan mantap sekali.
Apalagi kemarin dia sampaikan.
Saya akan melanjutkan kepemimpinan Pak Jokowi.
untuk dua ribu dua puluh empat nanti
Oh, itu pernyataan tegas.
Dan itu yang kita suka.
Itu harapan kita gitu loh.
Pak Mas Ganjar belum berani menyampaikan itu.
Pertimbangannya itu persoalan aturan internal partai.
Tapi kalau jadi saya Mas Ganjar.
Tapi saya bicara tentang gagasan besar.
Yang sudah saya lakukan di Jawa Tengah.
Untuk Indonesia yang lebih keren.
Oke, berarti menurut Anda tadi.
Kalau Anda sebut sebut energi.
Berarti Pak Prabowo tidak punya energi sebesar itu.
Saya mau tanya ke Bang Daniel.
Tapi tidak punya energi.
Bang Rifana ini provokator ya.
Dia bikin kesimpulan sendiri.
Jadi menambah suntikan energi.
Menambah suntikan energinya Pak Prabowo.
Prabowo dengan Ganjar itu keinginannya.
Ada statement sama sekali dari Noel.
Terkait Pak Prabowo tidak punya energi.
Menambah.
Rifana, saya justru melihat.
Apa yang dilakukan oleh Noel.
Itu adalah berusaha mengkombinasi.
Semua kekuatan politik yang ada.
Saya tidak melihat ada sisa sisa.
Noel benci Mas Ganjar.
Atau tidak suka Mas Ganjar.
Saya justru melihat ada upaya.
Untuk melakukan apa namanya.
Dan kami menghormati upaya upaya tersebut.
Karena sejak awal Pak Prabowo ingin.
Itu kalau dalam bahasa agama saya itu.
Ajang berlomba-lomba dalam kebaikan.
Dia ajang adu gagasan.
Yang paling penting adalah persatuan jangan rusak.
NKRI tetap terjaga.
Nah, oleh sebab itu.
Ada perbedaan misalnya.
Kalau bisa disatukan kenapa tidak?
Saya mau lihat apa yang dilakukan Noel.
Dan kawan kawan itu.
Malah justru ingin.
Yang dalam politik ini.
Misalnya, oh ini ada kekuatan Pak Prabowo.
Ada kekuatan Pak Ganjar.
Ada kekuatan yang lain.
Bisa nggak kita berjalan bersama?
Kan dalam hal konteks ini Pak Prabowo.
Ingin merangkul semua pihak.
Koalisi besar itu.
Dalam hal ini kan kami sudah dengan PKB.
Tentu kami juga bisa sangat berharap bersama dengan PDIP.
Bisa berharap dengan Golkar.
Masuk ke dalam.
Dalam konteks itu Pak Prabowo sangat terbuka.
Bekerja sama dan berpasangan dengan siapa pun.
Saat ini kami sedang intens bicara dengan PKB.
Dengan Caimin.
Dan kemudian Caimin juga sangat terbuka dengan yang lainnya.
Pak Prabowo juga sangat terbuka.
Dengan yang lainnya.
Kami ingin menunjukkan bahwasannya.
Politik itu jangan sampai bencinya itu.
Sampai ke akar-akar.
Kemudian ketiga tidak ada tempat untuk melakukan dialog.
Karena politik itu adalah tempat dialektika.
Nah, ketika dialektika itu dimatikan.
Maka politik kita akan rusak.
Itu jadi masalah.
Atau kalau dalam bahasa agama.
Ketika silaturahim dikunci.
Maka kita nggak akan bisa bergerak maju.
Nah, sekarang Pak Prabowo dalam kontestasi ke depan.
Itu ingin membuka silaturahim.
Dan mendengar dari pihak lain.
Oke, Mas Adi.
Berkali-kali soalnya disampaikan.
Mengawinkan Prabowo dengan Ganjar.
Menurut Anda itu ada campur tangan?
Ataupun ada restunya Pak Jokowi nggak?
Menjadi determinan dalam pilpres ya.
Apakah Prabowo Ganjar?
Pasti yang jelas soal.
Bagaimana poros dan konfigurasi politik.
untuk pencapresen dua ribu dua puluh empat
Jadi yang lain-lain itu soal.
Itu sebenarnya komplementer.
Jokowi pasti akan bicara.
Pasti bicara dengan Prabowo Subianto.
Itu yang saya sebut tadi.
Atau Ganjar Prabowo.
Tapi satu hal sebenarnya.
Kepindahan Noel itu.
Mendukung Prabowo Subianto ya.
Bagi saya itu kurang klimaks ya.
Karena luka yang ditinggalkan.
Itu tidak sebanding.
Luka yang ditinggalkan misalnya.
Nyerang Ganjar Pranowo.
Dianggap tidak punya gagasan.
Marah dalam konteks itu.
Ketika Noel meninggalkan Ganjar.
Ketika datang ke Gondang Dia.
Di situ deklarasi mendukung Anies Baswedan.
Yang konon diasosiasikan sebagai orang yang.
Banyak sekali gagasannya.
Mantan rektor.
oh ya sempat datang ya ke gondang dia ya
Ini pindahnya ke Prabowo.
Ini jeruk makan jeruk judulnya.
Ini kan dalam tanda kutip.
Tawuran opini antar sesama teman.
Jadi kliennya nggak klimaks.
Jadi ketika Noel serang Ganjar.
Saya membayangkan akan mendukung Anies Baswedan.
Karena orang yang meng head to head kan.
Antara Anies ya dengan Ganjar.
Kan itu yang sebenarnya.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan.
Melihat Noel ini.
Relawan Ganjar yang lain.
Ya antara berkah ataupun kutukan sebenarnya.
Berkahnya satu ya.
Noel ini kan dianggap membuat jarak psikologis yang dalam.
Dengan teman-teman PDIP.
Kan Noel ini adalah orang yang selalu pasang badan lah.
Ketika Ganjar diserang oleh PDIP.
Noel hadir di situ.
Ketika ada Doan Kopral.
Di situ ada Dewan Kolonel.
Jadi itu yang kemudian membuat Ganjar semakin dihajar.
Semakin didiskredit oleh PDIP.
Dalam konteks itu.
Saya kira itu berkah bagi relawan Ganjar yang lain.
Karena Noel inilah yang justru menjauhkan Ganjar dengan.
Jadi kalau mengalihkan dukungan itu justru.
Oh, itu berkah. Baik.
Baik untuk hubungan Ganjar dengan PDIP.
Minimal Ganjar tidak melulu diserang.
Oleh teman-teman elit PDIP.
Tapi kan menjadi musibah.
Dalam konteks demokrasi langsung.
Kehilangan satu ataupun dua relawan.
Itu menjadi suatu hal yang tipis sebenarnya.
Apalagi pindah sambil mengkritik.
Kemudian membuka aurat dan syahwat politiknya.
Yang dalam tanda kutip.
Yang Noel sebut tidak punya nyali.
Dan tidak punya gagasan itu.
Jadi bagi Bang Guntur Romli.
Yang sebagai Ganjar Spartan.
Kepindahan Noel ini ke Prabowo ya.
Ini adalah berkah sebenarnya.
Itu Bang berkah ya Mas Gunrom?
Iya, memang berkah. Oh, berkah.
Sudah waktunya ketika misalnya.
Soal politik yang penuh dengan kedamaian.
Masih nyerang Ganjar.
Nggak punya nyali.
Saya kira perlu direvisi kembali lah.
Biar kita tidak melihat ini.
Suatu hal yang terus menerus bertentangan.
Ya kalau Anda mau pindah ya silakan.
Kalau disampaikan menyerang Ganjar.
Di mana serangan saya ke Ganjar?
Ketika Anda melihat tidak punya gagasan.
Dan itu terbiasa dalam dunia aktivis.
ya itu dan itu tidak benar
Tidak benar, Noel.
Noel, itu tidak
Tidak punya gagasan.
Tidak punya nyali.
itu tidak benar
Feodal mungkin itu.
Dalam dunia aktivis demokrasi.
Itu mah biasa aja.
Bahkan banting-banting meja.
Kita dilempar gelas.

Tapi harus dipahami.
Jangan hanya melempar.
Seakan-akan saya melakukan kritik.
Justru saya menggugat Mas Ganjar.
You sekarang hari ini.
Memimpin Jawa Tengah.
Ya dong keluarin dong.
Hari-hari dia keluar.
Belusukan dan luar biasa.
Anda itu hanya mengulang.
Nggak sesuai dengan fakta.
Nah, kalau gitu dijawab.
Itu program dari pusat.
Ke daerah yang Kalau Anda sebut gagasan
Melanjutkan Pak Jokowi.
itu bagian gagasan pernyataan
Landasannya itu adalah Pak Jokowi.
sikap keberanian pak jokowi
Bukan dengan kebohongan.
Itu bukan gagasan dia dong.
Melanjutkan Jokowi bukan gagasan.
Itu gagasan bagian dari gagasan. Oke.
Gagasan orang lain kok.
Dan itu gagasan Jokowi.
Yang mau dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Sikaplah.
Itu keberanian lah.
Dalam hal apa gitu?
dia berbicara soal program nasional
pak saya mau nyapres pak dua ribu dua puluh empat
Loh, ya belum dong. Partai politik.
Langgam saya deh. Nggak mau dengan langgam.
Beda dong dengan Pak Prabowo yang ketua.
Anda mau menyamakan gitu.
Itulah hebatnya Pak Prabowo, punya keberanian dan punya sikap dan kejujuran. Tidak seperti itu 2014. Oke, jadi
Jadi menurut Mas Gunrom tidak masalah ya.
Tidak akan mempengaruhi elektoralnya Mas Ganjar ketika Bang Noel relawan Jokowi Mania meninggalkan.
Ya kita harus mengkanter orang gila gitu.
Kalau orang gila nggak di counter.
Gila semua nanti orang.
Tapi tadi mengutip apa yang disampaikan oleh Mas Adi.
Ini Anda mengalihkan dukungan itu faktor atau.
menggunakan suatu nilai
Variabelnya Pak Jokowi itu memang ada di situ ya?
pak jokowi sudah tahu sudah dikomunikasikan dengan pak jokowi
Kalau soal komunikasi dengan Pak Presiden enggak lah.
Tapi saya yakin apa yang saya lakukan Pak Presiden tahu.
Apalagi karena ini dengan era digital di media banyak.
Pak Presiden kan melek digital.
Beliau selalu membaca berita-berita ya.
Entah di Nggak lapor medsos. Dulu.
Presiden nggak begitu.
Watak Presiden Jokowi ini kan sangat demokratik ya.
Mau dukung Mas Ganjar kayak mau dukung Pak Prabowo.
Yang paling penting demokrasinya diisi dengan riang gembira.
Udah itu doang presiden.
Nggak punya kepentingan apa-apa.
Dia sadar saya nggak mungkin maju 2000.
Saya maunya demokrasi yang saya tinggalkan ini berkualitas untuk menuju 2024.
Mau Pak Prabowo, mau Mas Ganjar.
Ini kan dua tokoh bangsa ya.
Dua tokoh bangsa yang punya mandat untuk tetap menjaga demokrasi kita ke depan itu lebih berkualitas.
Tapi setelah Anda mengalihkan dukungan dari Ganjar ke Pak Prabowo,
Apakah presiden kemudian telepon ataupun tanya kenapa mengalihkan dukungan?
Masa gak tanya, gak mungkin.
Anda salah satu relawannya Pak Jokowi yang pertama loh.
Pak Presiden ini tipikalnya hanya sibuk dengan apa?
Tugas sejarahnya membangun Indonesia lebih baik ke depan.
Udah, dia kerja aja terus.
Tipikal memang pekerja ya.
Orang yang pekerja begitu gimana?
Jadi presiden nggak tanya sama sekali?
Itu terlalu kecil, bukan.
Bukan itu juga.
Terlalu kecil ngurusin saya.
Pak Presiden kerjanya ngurus hal yang besar lah.
Nggak mungkin tugas kita yang kecil.
Nanti saya mau tanya ke Bang Daniel.
Kenapa Pak Prabowo sebegitu percayanya dengan dukungan?
Dari relawannya Jokowi Mania.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.